Tapi dipotong utang 1 juta, jadi sisanya 1 juta ya?
Bulan ini aku cuma punya penghasilan 1 juta.
Ini pasti nggak cukup buat biaya hidup sebulan.
Sepertinya aku harus cari pekerjaan lain.
Kamu kira ini siapa?
Ini barangnya, Ibu.
Ya Allah, makasih banyak ya.
Tapi ibu nggak ada yang luka?
Alhamdulillah gak apa-apa.
yaudah kalau gitu kita kesana dulu bu ya
Kita beli minuman.
Diminum dulu.
Jalan.
Anggreknya nanti abis perempatan itu kan?
Bu, kalau boleh tahu, ini emas mau ibu jual?
Enggak. Gelang ini sangat berharga buat ibu.
Kamu jangan ngomong-ngomong sama Meka ya kalau hari ini kita ketemu.
Loh, emangnya kenapa, Bu?
Enggak, gak apa-apa. Ibu kasihan aja sama Meka.
Dia udah terlalu banyak pikiran. Hidup dia udah cukup sulit.
Jadi ibu gak mau menambah beban pikiran dia lagi.
Iya, Bu. Bimo janji Bimo gak akan cerita tentang kejadian hari ini.
Terima kasih, Bimo. Kamu memang anak yang baik.
Terima kasih juga ya, sudah banyak menolong kami.
Alhamdulillah, Meka bisa punya teman yang baik seperti Bimo.
Bu, gimana kalau ibu biar Bimo antar?
Gak usah, ibu mah naik angkot aja pulangnya.
Iya. Ibu pamit dulu ya.
Bosen di rumah terus.
Padahal tadi udah dijengukin sama Bimo, Justin, dan Meka.
Tapi aku pengen ketemu lagi. Apalagi sama Bimo.
Aduh, padahal kan aku pengen ketemu sama Bimo.
Tapi kenapa malah ketemu sama Justin ya?
Kok ada di sini? Kan lagi sakit.
Habisnya aku bosen di rumah terus.
Jadi ya udah. Bimo mana?
Aduh, Bimo lagi, Bimo lagi.
Main futsal. Ini aku mau ke sana, mau ikut?
Hah? Beneran? Ya udah, kalau gitu aku ikut deh.
Aku mau nonton Bimo latihan soalnya.
Tapi dari sini jauh nggak?
Enggak, cuma 10 menitan.
Eh, kamu mau aku gendong?
Pak, saya permisi dulu ya.
Ini HP kamu ketinggalan.
Tapi dipotong utang 1 juta, jadi sisanya 1 juta ya?
Dan ini uang lembur kamu, 50.000.
Bulan ini aku cuma punya penghasilan 1 juta.
Ini pasti nggak cukup buat biaya hidup sebulan.
Sepertinya aku harus cari pekerjaan lain.
Gimana keadaan papa kamu?
Kemarin kamu udah gantiin shift aku.
Sekarang aku mau masuk dulu.
Biar besok pagi aku bisa nemenin bapak aku lagi.
Yaudah kalau gitu aku pamit dulu ya.
Bentar dulu, bentar dulu, Meka.
Kamu masih butuh pekerjaan tambahan nggak?
Soalnya tetangga kos aku itu dia habis resign jadi office boy.
kayak di tempat food salon
Kayak di tempat futsal gitu.
Kalau kamu masih butuh, nih, aku punya kartu namanya.
Di situ ada teleponnya.
Ini deket banget sama kampus aku tempat futsalnya.
Kebetulan banget loh, aku tuh lagi butuh pekerjaan.
Ya udah aku masuk dulu ya.
Ya.

Garut.

Permisi, Pak.
Ya, Mbak. Iya, Mbak. Ada yang bisa saya bantu?
Bapak Marionya ada?
Saya Mario.
Halo, Pak.
Saya Meka. Saya dapat info kalau
Ada lowongan pekerjaan sebagai office girl.
Saya ke sini pengen ngelamar pekerjaan, Pak.
Saya udah biasa kok bersih-bersih kayak gini.
Sanggup kerja sekarang?
Sekarang nih, Pak.
Ya udah, sekarang ikut saya ke dalam.
Kamu ganti baju. Yuk.
Dan ada Dina juga.
Dina semakin dekat aja.
Tapi mereka memang cocok sih.
kamu jadi kerja nggak
kok malah bengong
Meka.
Kamu jadi
kurusin semuanya ya